Kami bukan hanya ingin memberikan kegiatan revitalisasi.
Tapi juga memberikan pembelajaran secara naratif.
Bagaimana sejarah keberlangsungan, keberadaan dari bangunan tersebut.
Menurut sejarawan Bondan Kanumoyoso,
Penetapan 4 bangunan cagar budaya baru ini juga sudah tepat.
Karena masyarakat dapat melihat kembali tahapan perkembangan Jakarta dari masa ke masa.
Jadi sangat penting ya untuk mengembalikan gedung-gedung ini.
Sebagai penanda ruang ya, penanda ruang.
Yang kemudian bisa mengembalikan memori kolektif masyarakat ya.
Sebetulnya seperti apa sih wajah kota Jakarta?
Dengan melintasi perjalanan dari waktu ke waktu.
Nah, itulah saya kira fungsi dari gedung cagar budaya ya.
Selain menampilkan keindahannya sebagai mahakarya arsitektur pada zamannya.
Penetapan 4 bangunan cagar budaya di Jakarta ini diharapkan dapat menjadi
Alat edukasi bagi masyarakat yang berkunjung.
Sehingga cerita dari masing-masing bangunan.
Yang telah menjadi bagian.
Bagian dari perkembangan Jakarta ini tidak akan hilang.
Reza Siregar, Angga Cita Kesuma, Jakarta.